Caleg DPR RI dari Partai Nasdem untuk Dapil NTT 2, Ratu Ngadu Bonu Wulla mendadak mengundurkan diri setelah meraih suara terbanyak dan berhasil lolos ke Senayan.
Kabar pengunduran diri itu disampaikan salah satu saksi dalam pleno rekapitulasi suara tingkat nasional untuk Dapil NTT di Jakarta.
Ratu Ngadu Bonubula, caleg nomor urut 5 dari Partai Nasdem untuk daerah pemilihan Nusa Tenggara Timur II.
Mendadak mengundurkan diri setelah berhasil meraih suara terbanyak dan lolos ke Senayan sesuai pleno rekapitulasi suara pemilu 2024 tingkat nasional di KPU RI.
Dalam pemilu 14 Februari lalu, Ratu Wulla meraih suara 76.331 suara, paling banyak dari 6 caleg lainnya di Dapil NTT 2.
Termasuk mantan Gubernur NTT Victor Laiskodat yang hanya memperoleh 65.359 suara namun tidak lolos melangkah ke Senayan.
Kami sampaikan dan di dalam forum terbuka ini bahwa calon anggota legislatif Partai Nasdem nomor urut 5 Dapil NTT 2.
Menyatakan mengundurkan diri dan dengan demikian kami dari DPP Partai Nasdem menyampaikan surat kepada KPU RI.
Dengan ditembuskan kepada Bawaslu RI.
Komisioner KPU RI August Mellaz membenarkan pihaknya telah menerima surat dari Partai Nasdem.
Ia menjelaskan KPU memiliki mekanisme untuk mengkaji surat pengunduran diri tersebut.
Namun, ia menegaskan akan fokus pada rekapitulasi hasil pemilu terlebih dahulu.
Tentu ke Ketua KPU nanti akan ada mekanisme untuk mengkajinya.
Kalau kita fokusnya rekapitulasi.